Informasi lain, Saudara, berkeliaran di kawasan pembangkit listrik tenaga mikrohidro di Pasaman Barat, Sumatera Barat.
Seekor harimau Sumatera tercebur ke bendungan air.
Inilah video seekor harimau Sumatera yang tercebur di sebuah bendungan di Kabupaten Pasaman Barat.
Harimau Sumatera berhasil naik ke permukaan dengan menginjak kayu terapung dan langsung bergegas meninggalkan bendungan. Berdasarkan hasil pengecekan,
harimau sumatera ini sempat kesulitan mencari sudut bendungan untuk berupaya naik ke permukaan